Tembok yang runtuh itu kan.
Dan kemudian mengakibatkan dua korban.
Nah, kemudian sekarang ini sedang dites kembali pemirsa.
Di tempat longsornya dinding beton underpass perimeter selatan PT Railing pada Kamis pagi.
Nah, uji coba dilakukan di sana.
Seperti apa hasilnya, ini dia ya yang ingin kita ketahui.
Pasti uji coba dilakukan setelah pihak mencabut garis polisi di atas perlintasan kereta.
Atas rekomendasi Komisi Keselamatan Konstruksi.
Uji coba kereta Bandara Soekarno-Hatta dilakukan secara bertahap oleh PT Railing bersama PT KAI.
Uji coba menggunakan beban berat.
Yakni lokomotif dan tanpa penumpang dalam kurun waktu 10 kali perjalanan.
Kereta melaju dengan kecepatan rendah, yakni hanya 5 hingga 20 km per jam.
Uji coba diperlukan sebagai evaluasi kekuatan perlintasan.
Pasca longsornya dinding beton penyangga underpass perimeter selatan.
Hasilnya, perlintasan baik bantalan rel maupun dinding underpass dinilai masih kokoh.
Dan masih layak untuk dilintasi kereta api bandara.
Berdasarkan informasi yang dirilis Humas PT Railing,
Kereta Bandara Soekarno-Hatta resmi dioperasikan kembali Kamis malam.
Untuk kereta rute Stasiun Sudirman Baru menuju Bandara Soekarno-Hatta.
kereta beroperasi mulai pukul sembilan belas lima puluh satu waktu indonesia barat

berhasilnya perlintasan baik bantalan rel maupun dinding underpass dinilai masih kokoh dan masih layak untuk dilintasi kereta api bandara
berhasilnya perlintasan baik bantalan rel maupun dinding underpass dinilai masih kokoh dan masih layak untuk dilintasi kereta api bandara

Sementara itu akses jalan perimeter selatan masih ditutup.
Petugas masih fokus membersihkan sisa material longsor.
Pengoperasian Jalan Perimeter Selatan masih menunggu proses penyelidikan Polresta Bandara Soekarno-Hatta.
Terkait penyelidikan kasus longsornya tembok terowongan Jalan Perimeter Selatan ini,
Polisi sudah memeriksa.

Polisi juga telah melakukan olah TKP yang hasilnya masih menunggu dari Laboratorium Forensik Mabes Polri.
Nanti kita lihat ya, kita cek apakah perawatan itu berlaku seumur hidup atau cuma setahun, kan gitu.
Namanya perawatan dalam satu proyek itu seberapa lama. Nanti kita lihat semuanya SOP yang ada.
Polisi akan memeriksa apakah ada pelanggaran standar operasional prosedur yang dilakukan pengembang dalam membangun underpass tersebut.